Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menginformasikan gempa berkekuatan 4,4 skala Richter mengguncang wilayah Pekalongan, Jawa Tengah.
Guncangan terasa hingga Kabupaten Banjarnegara.
Gempa terjadi pukul 13.28 waktu Indonesia Barat dan berlokasi 19 km di tenggara Kabupaten Pekalongan.
Gempa merupakan gempa tektonik dengan kedalaman dangkal 10 km yang berlokasi di darat dengan intensitas lemah.
Gempa dengan kekuatan 4,4 skala Richter ini hanya terasa di Banjarnegara bagian utara, terutama di daerah yang dekat dengan Pekalongan.
Gempa tidak berpotensi tsunami.
BMKG mengimbau agar masyarakat tetap tenang. Ambruk sing iki, ya Allah. Ki kono medeni banget. Benteng ambruk kabeh.